Syifa hanya sakit anemia.
Dan dia sudah mempermalukan aku.
Orang pikir aku tidak mau mengantarnya ke dokter.
Mas, Siva itu lagi sakit.
Dan kita harus membawanya ke rumah sakit besar.
Seperti saran dokter tadi, Mas.
Memangnya kamu punya duit untuk bayar ini itu, ha?
Mak coba dulu ya.
Mak, ini sepatunya, Mak. Nih.
Makasih, Neng Rima.
mak mak mak mak

Aku
mak kasih nengri mak kasih nengri
Loh, Mbak Rima?
Lagi ngapain di sini?
Aku cuma abis nyari baju aku di lemari emak.
Kali aja ada nyelip di sini.
Eh, ingat ya, Astuti.
Kalau kamu sampai bercerita.
Kalau aku buka lemari emak.
Kamu bakal nyesel seumur hidup kamu.
Berapa kamu menggadaikan rumah ini?
Nggak besar lah.
Aku sekarang lagi butuh uang banget.
Rumah itu emang gak besar.
Tapi halamannya cukup luas.
Jadi kalau abang jual,
Mana surat kuasa dari pemilik rumah ini?
Udah aku siapin.
Dalam jangka waktu 3 bulan.
Saya akan sita rumah kamu.
Kalau perlu beserta isinya.
Semua akan jadi milik abang.
Dalam waktu minggu-minggu ini.
Saya akan berikan apa yang kamu inginkan.
Saya akan cek.
Keabsahan surat sertifikat.
Kalian udah membuat saya kayak.
Nggak tahu, tadi jatuh di jalan.
Ya udah mau masuk.
Siva, kamu kenapa sih? Siva. Ada apa ini? Mas.
Mukanya pucet, Mas.
Kita harus bawa dia ke dokter, Mas.
Ya ampun, ini anak. Dasar anak penyakitan.
Sudah berapa kali aku bilang sama kamu ya?
Syifa tidak perlu dibawa ke dokter.
Dia itu cuma manja.
Masya Allah, Mas. Siva itu darah daging kamu.
Kenapa kamu membenci dia karena dia terlahir sebagai perempuan?
Sejak dia lahir aku tidak pernah menginginkannya.
Keterlaluan kamu, Imron.
Kalau kamu tidak kasihan pada Sipa.
Biar kami yang bawanya ke dokter.
Cepat gendong dia. Aku tunggu di motor.
Siva sepertinya menderita anemia.
Siva itu sering mimisan, dok.
Mimisan itu disebabkan selaput hidungnya yang tipis.
Atau panas dalam.
Kalau saran saya,
Sebaiknya ibu dan bapak.
Membawa Siva ke rumah sakit besar.
Untuk cek lebih lanjut.
Saya akan kasih surat pengantarnya.
Kata dokter, tadi Siva menderita anemia.
Buat apa buang-buang uang, dokter?
Sebaiknya anak Bapak tes lab lebih lanjut.
Sifahnya sakit anemia.
Dan dia sudah mempermalukan aku.
Orang pikir aku tidak mau mengantarnya ke dokter.
Mas, Siva itu lagi sakit.
Dan kita harus membawanya ke rumah sakit besar.
Seperti saran dokter tadi, Mas.
Memangnya kamu punya duit untuk bayar ini itu?
Ayah, jangan sakitin ibu.
Siva nggak mau ke rumah sakit kalau ayah hanya sakitin ibu.
Eh, anak kecil, memangnya kamu tahu apa, ha?
Makanya jangan bikin pusing.
Nenek juga udah bosen ya.
Kamu sakit terus, sakit terus.
Memang seharusnya Siva itu dibawa ke rumah sakit.
Jadi kalian gak perlu khawatir.
uang lima juta rupiah
Ini.
uang lima juta rupiah
uang lima juta rupiah
Ya.
Rima ikhlas kok.
Demi kesembuhan Sita.
Pak.
Ayah, jangan terima uang itu.
Tante Rima jahat.
Kamu bilang? Dasar anak tidak tahu diri.
Sudah ditolong masih bilang jahat.
Pokoknya Syifa nggak mau ke rumah sakit dengan uang Tante Rima.
Kamu gak tahu sopan santun ya?
Udah, udah, udah, udah, udah.
Sebaiknya uang itu untuk Mas saja.
Kalau ibu anak sombong ini.
Tidak mau menerima kebaikan saya.
Untuk emak saya.
Ini.
Bener Rima untuk emak?
Aduh, emak seneng bener.
Emak mau pakai buat beli perhiasan.
Biar semua orang tahu kalau emak sekarang udah jadi orang kaya.

mas daripada mas tiga
Gak usah stres, mending temenin Rima jalan yuk.
Ini lada juga.
Berapa?
Ladanya.
Wah, Mak.
Kayak toko mas berjalan, Mak.
Waduh, perhiasan baru tuh.
Mak dapat rezeki nomplok dari mana, Mak?
Oh, ini.
Dari Rima, calon mantu.

Mudah-mudahan aja Rima mau kawin sama Imron.
Rima tuh bukan hanya cantik, tapi dia juga baik.
Suka ngasih duit.
Suka beliin perhiasan.
Waduh, beruntung banget ya emak.
Belum jadi mantu aja udah royal.
Gimana lagi nanti kalau jadi mantu?
Ini dia mau apa di madu? Eh, bukan hanya diduain, kalau perlu diceraiin. Astagfirullah, Mama Eli.
Ya Allah, berikanlah kekuatan pada hamba dan juga kepada Syifa anak hamba, ya Allah.
Jadikanlah kami senantiasa sabar atas semua ujian yang telah Kau berikan.
Ibu jangan nangis. Ibu sayang sama ibu. Walau ayah gak sayang.
Sama kita tapi.